Dalam lawatannya ke Indonesia, Kaisar Jepang Naruhito mengunjungi sejumlah proyek kerjasama Indonesia dengan Jepang.
Yaitu Depo MRT Jakarta di Lebak Bulus dan Rumah Pompa Air Waduk Pluit Jakarta Utara.
Dalam lawatan perdananya ke Indonesia, Kaisar Jepang Naruhito mengunjungi MRT Jakarta.
Kaisar Naruhito berkesempatan melihat aktivitas di pusat kendali operasi hingga pekerjaan perawatan berat.
Dalam kesempatan tersebut, Kaisar Naruhito didampingi oleh penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono dan juga jajaran direksi PT MRT Jakarta.
Dalam kunjungannya, pihak Jepang mengaku senang karena transportasi hasil kerjasama dengan Jepang ini memberi dampak positif bagi masyarakat Indonesia.
Selain itu, ketertiban pengguna MRT Jakarta juga diapresiasi karena sudah mengedepankan budaya antre.
Sebelumnya MRT Jakarta memang merupakan salah satu bentuk kerjasama Jepang dan Indonesia.
Proyek ini melibatkan Japan International Corporation Agency yang telah dimulai sejak 2008 silam.
Dukungan Jepang tidak sebatas dana pembangunan sarana dan prasarana MRT Jakarta saja.
Namun juga pada transfer pengetahuan dan keterampilan yang menjadi standar kerja baru bagi industri perkereta apian otomatis.
Di Indonesia. Selain mengunjungi MRT, Kaisar Jepang juga mengunjungi rumah pompa air Waduk Pluit, Jakarta Utara.
Kunjungan Kaisar Jepang itu didampingi oleh Wali Kota Jakarta Utara Ali Maulana Hakim.
Kunjungan Kaisar ke rumah pompa untuk penanggulangan banjir Jakarta itu berlangsung singkat, kurang lebih sekitar 20 menit.
Sekretaris pers untuk Kaisar Jepang Shiojiri Kojiro mengatakan Jakarta bakal selalu dilanda banjir jika stasiun pompa Waduk Pluit tak ada di ibu kota.

Kunjungan ini merupakan salah satu rangkaian kunjungannya selama sepekan di Indonesia mulai 18 hingga 22 Juni 2022.
Kunjungan Naruhito ini merupakan yang pertama kali ke Indonesia sejak ia dinobatkan sebagai kaisar ke-126 Jepang pada Mei 2019.
Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Kaisar Jepang Hironomiya Naruhito di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Indonesia menjadi negara pertama yang dikunjungi.
Kaisar Naruhito sejak naik tahta pada Mei 2019.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana menyambut kedatangan Kaisar Naruhito dan Permaisuri Masako di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Senin pagi.
Presiden Jokowi dan Kaisar Naruhito kemudian menyaksikan upacara penyambutan di halaman Istana Kepresidenan Bogor.
Upacara dilakukan dengan mengumandangkan lagu kebangsaan kedua negara.
Kunjungan ke Indonesia ini adalah lawatan luar negeri perdana Kaisar Naruhito sejak naik tahta pada Mei 2019 lalu. Indonesia menjadi negara pertama yang dikunjungi.
Kaisar Naruhito. Kaisar Naruhito dan Permaisuri Masako telah berada di Indonesia sejak Sabtu 17 Juni.
Kaisar Jepang Hironomiya Naruhito bersama Permaisuri Masako diagendakan berkunjung ke Istana Negara Bogor, Jawa Barat pagi ini tadi.

Sekilas bahwa terkait dengan pertemuan antara Kaisar Naruhito dan juga Permaisuri Masako saat dijamu oleh Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana di Istana Kepresidenan Jakarta, sejauh ini masih belum ada informasi secara detail.

Juga di bidang sektor energi, pemukiman, sampai dengan water management. Tentu saja ini menandakan bahwa ketika negara luar mempercayakan investasinya ke Indonesia, maka inilah peluang dari Indonesia untuk bisa mendeliver atau bisa menunjukkan bahwa investasi-investasi mereka sejauh ini aman untuk bisa ditanamkan di Indonesia. Ferdi.
Ya, Raff Raff, terima kasih untuk informasinya. Tentunya kita nantikan hasil dari pertemuan tertutup tadi berupa kerjasama yang menguntungkan kedua belah pihak.
Selamat kembali bertugas, produser lapangan CNN Indonesia.